Dan lebih dari 100 orang di Indonesia ini yang sudah mendahului teman sejawat.
Nggak tertera gitu di dalam hati saya gitu.
Ya, sedih sekali.
Dan ini bukan suatu permainan, bukan suatu skenario yang dibuat-buat.
Dan bayangkan untuk mendidik seorang dokter hingga sampai pada tingkat spesialis mereka itu butuh waktu yang lama.
Butuh biaya yang besar.
Di tempat saya bekerja itu antriannya selalu full.
Untuk pasien yang membutuhkan ruang rawat inap.
Ya mudah-mudahan semakin sedikitnya.
Masyarakat atau kita yang terjangkit dengan ketertiban ya saya harap.
Karena ngelihat di lapangan gitu ya.
Ngelihat di lapangan banyak banget orang-orang yang menyepelekan, nggak pakai masker.
Sedangkan saya sendiri sama teman-teman hampir sempat ada di titik jenuh yang
Ya ampun, kita udah berbulan-bulan loh pakai APD nggak pulang gitu.
Tapi kok ada orang yang nyepelin.
Jadi harapannya tuh untuk masyarakat, untuk semuanya, untuk lebih aware lagi.
Kuatkan kami untuk menggawangi ini semua. Kemudian masyarakat pun ya mudah-mudahan tersadarkan, terbuka bahwa.

Masyarakat kita. Terus untuk teman-teman dokter, kita juga jangan lengah gitu. Jadi mungkin kita di tempat praktek kita udah lengkap dengan APD, tapi begitu kita pulang kita lupa.
Gitu, ngobrol, makan sama teman.

Untuk masyarakat, untuk dokter juga semua, 3M itu menurut saya itu sangat penting sih.
Rindu pasti, saya rindu sama keluarga di rumah, apalagi ngelihat keluarga semua bisa kumpul.
Saya jauh. Tapi satu pesannya, tidak perlu khawatir.
Insya Allah saya di sini sehat dan bisa melewatin fase ini dan bisa berkumpul lagi di rumah.